Kamu kenapa menangis?
Apa Mas ada yang salah?
Alhamdulillah aku masih bisa.
Menikmati bulan Ramadan.
Masih bisa berpuasa.
Mukanya kayak gitu sih?
Kamu tadi habis berantem sama Abah ya?
Mama jangan masukin hati ya.
Aku tahu banget Abah gimana orangnya.
Abah emang orangnya kayak gitu ya.
Tujuannya baik, mah.
Ya karena Abah sayang sama Mondi sama Raya juga.
Untuk kebaikan kita kok.
Alhamdulillah kalau memang kamu mengerti.
Lagian mama gak ada masalah apa.
Ini aja yang sensitif.
Mama tuh yang cemberut tiba-tiba.
Terutama buat papi.
Kita masak sendiri aja, Bi.
Terserah deh tuh.
Mamanya Adriana sama Adriana mau makan atau enggak.
Kita masakin makanan yang sehat buat papi.
Siap, Non.
Surti catat aja ya, Non.
Takutnya Surti teh lupa.
Oh iya, Bi, satu lagi.
Nanti Bibi beli sayurannya yang organik ya.
Mas inget kan Bi yang waktu itu Reva bilang.
Sayuran organik yang Reva tunjuk waktu itu di supermarket.
Buat menu bukanya.
Sop kacang merah.
Kacang merah.
Sama perkedel daging cincang.
Ah, terus?
Bubur sumsum aja, Bi.
Nah, bubur sumsum.
Tapi bubur sumsumnya jangan pakai santan ya.
Dan susu kan juga lebih bagus dan lebih sehat buat papi.
Hah, bisa, oke siap, udah Surti catat nih ya.
Tapi ntar Non yang bikin ya.
Bubur sumsumnya mah.
Jadi punya ide hebat nih.
Tadi tuh mama denger si Reva sama Surti lagi ngerencanain makanan sehat buat Be.
Makanan sehat buat B yang penyakitan.
Nah, kita harus bikinin Be makanan yang gak sehat.
Alias bikin penyakitnya tambah kumat.
Seperti misalnya nih ya.
Kita bikinin dia buat buka puasa.
Itu gulai kambing.
Terus tajilnya kita buatin sop durian.
Pasti be ngiler banget sama menu-menu tersebut kan.
Udah gitu, kita bikinnya yang banyak.
Sop buah mama pasti lebih luar biasa dibandingin Surti.
Dan kalau udah nambah mulu, tinggal tunggu deh tuh penyakitnya datang.
Udah gitu kira-kira buat sahurnya apa ya biar lebih maknyus gitu kan.
Bukanya makanannya kayak begitu.
Sahurnya dikasih makanan gitu juga.
Kamu emang pinter banget.
Tinggal tunggu jantungan deh kalau udah gitu.
Udah, Mama siap-siap deh.
Yaudah, aku pergi dulu ya.
Dah Mama, assalamualaikum.
Wih, Bira, uangnya banyak banget, Bira. Mau diapain duitnya, Bira?
Ah, pasti buat Sri ya uangnya.
Kalau ngeliat duit emang hejo, enak aja buat kamu.
Ini teh mau bibi kasihkan ke orang paskir miskin.
Bibi mau ngebersihin harta bibi.
Bibi juga mau atuh disayang sama Allah.
Tuh jadi poho deui ah ngitung.
Ya, terus Sri gimana dong, Bira? Kan Sri gak punya tabungan.
Kan saya juga pengen disayang sama Allah.
Ya ampun, Sri.
Ya atuh jangan dipaksakan, kalau tidak ada mah tidak bagus apa-apa yang dipaksakan.
Aduh, tapi ke mana ya nitipinnya, sama saya, sama siapa?
Soalnya kalau kita mau ngasih uang sedekah itu harus ke orang yang benar-benar membutuhkan.
Irah ari nyumbang mah ulah.
Jauh-jauh irah kadiman wae.
Pandiman mah batur teu mampu.
Kamu teh hayang gitu jadi orang susah.
Kamu teh masih jagjag waringkas, masih bisa gawe, nyari duit, makan tidak kekurangan.
Kamu bilang tidak mampu.
Doa eta teh sia tah.
Tahu nih Mang Diman, kebangetan Mang Diman.
Mang Diman mah tidak mampu cari istri.
Eh, jangan bener baik.
Eh, buktinya Ira, Dimon belum bisa beli motor kayak Den Boy.
Karena kamu tidak tahu diri.
Nggak tahu diri. Daripada Mang Diman beli motor gede kayak Den Boy.
Tuh, mendingan tuh operasi tuh hidung biar mancung.
Mas bahagia banget.
Mas bisa sahur bersama kamu, bahkan puasa pertama ini bersama kamu.
Dan Mas berharap ini terus berlangsung.
Sampai dengan Lebaran nanti kita masih terus bisa bersama-sama.
Mas B sih seneng.
Seneng banget malahan.
Gue sih pengen kayak dulu lagi.
Puasa bareng Mama Boy.
Kamu mau buka puasa di mana?
Mau makan apa?
Ya kalau aku sih terserah kamu aja.
Kamu mau keliling dunia pun.
Mau ke mana pun aku temenin.
Hmm.
Bener nih mau ditemenin.
Ya iya bener, emang kenapa?
Bulan puasa.
Yaudah, mau duduk dulu, mau langsung jalan, duduk dulu deh.
Kamu duduk, aku jalan.
Kamu mau ninggalin aku?
Ya enggak, kamu minta tolong sama siapa kek?
Oh, udah gak sayang.
Oh gitu, ditinggal.
Ya udah, nanti diambil orang loh.
Kamu kenapa menangis?
Apa Mas ada yang salah?
Alhamdulillah aku masih bisa menikmati bulan Ramadan.
Masih bisa berpuasa.
Dan aku terharu.
Aku masih bisa bahagia sama orang yang aku sayangi dan aku cintai.
Itu Mas B.
Kalau kamu berkenan untuk selalu bersama dengan Mas.
Nanti buka puasa pertama kita gimana nih?
Bareng-bareng anak aja.
Sama jamaah Kampung Randu di Masjid Al Ikhlas.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Itu pasti seru tuh.
Iya sih seru, cuman.
Kalau menurut gue ya, maaf nih kalian.
Mendingan hari pertama buka puasa itu sama keluarga aja.
Jangan dulu lah sama orang orang lain.
Harus utamain keluarga dulu.
Nanti hari-hari berikutnya boleh deh kita buka bareng.
Iya bener juga sih.
Kal, nggak usah dipikirin.
Lu buka puasa bareng aja di rumah gua.
Gue kan tinggal di rumah cuma berdua sama emak gue.
Lu buka puasa di rumah gua aja ya.
Ya kalau lo gak mau di rumah dia.
Nyanyi di rumah gue aja.
Ngatain emak gue rempong.